Dan rencananya Siskaeee akan dipanggil untuk diperiksa polisi pada Jumat 12 September ini.
Seperti dijelaskan oleh Kasubdit Cyber Ditreskrimum Ditreskrimum Polda Metro Jaya AKBP Ardian Satrio Utomo.
Jika tak ada aral melintang, Siskaeee disebut bakal menjalani pemeriksaan terkait dugaan rumah produksi film porno Jumat ini.
Meski belum bicara sampai saat ini, dalam Instagram miliknya, Siskaeee memposting sesuatu yang tersirat menguatkan dirinya.
I'm strong, I'm brave, I'm beautiful, I'm enough, tulis Siskaeee dalam Instagram miliknya.
Postingan itu langsung mendapatkan komentar dari netizen.
Mereka menanyakan apakah benar ada keterlibatan Siskaeee dalam produksi tersebut.